Kondisinya kondusif, lancar, aman, dan terkendali.
Kondusif, lancar, aman, dan terkendali.
Menempati hotel sesuai dengan manifest.
Kondisinya juga tidak ada kendala.
Jadi pemeriksaan hanya sebentar saja.
Sehingga mungkin agak terhambat sedikit.
Jamaah yang datang dari Madinah menuju Mekah.
Ya, tempat taftish itu pemeriksaan.
Kemudian ke tengah-tengah, kemudian saat masuk Madinah juga.
Maaf, sama masuk Mekah di Jumum namanya.
Tapi sebelumnya ala kulihan kita dapat informasi.
Baik di hotel-hotel yang lainnya.
Mereka berangkat dari Madinahnya itu.
Pukul 13.30 ya.
Karena mungkin dalam proses administrasi ya.
Administrasi paspor, pengecekan paspor setiap bis.
Kemudian juga pengecekan manifest setiap bis.
Pukul 2. Kalau kami dapatkan informasi tadi dari
Lewat 15 atau kurang lebih segitu.
Kemudian yang terakhir mungkin sekitar
Pukul 15.
Melalui siaran digital pay TV.